Keluarin ibu dari sini.
Ngapain kalian di sini?
Bukannya semua malah tambah parah.
Jangan-jangan itu klinik palsu ya?
Kamu pikir saya akan baik sama kamu?
Dasar perempuan tolol.
Asal kamu tahu, kamu di sini akan saya buat menderita.
karena kamu amat baik
Kamu akan sekarat dan mati.
Ya Allah, berikanlah ibu kesembuhan.
Jangan biarkan ibu meninggalkan hamba ya Allah.
Bahagia karena
Ya. Jangan sia-siakan waktu.
Ini, ambil dia.
Dia akan membantu kamu.
Jangan tutup mata hatimu.
Saya lagi banyak kerjaan.
Punya anak dari saya.
Apa itu benar?
Kejadian waktu itu.
Dan saya tidak ada maksud.
Sama sekali untuk menyakiti.
Atau merusak kamu.
Dan kalau karena kekhilafan saya.
Ngapain ke sini?
Tadi Bapak minta dibikinin teh.
Nyuci baju dulu.
Sekarang kalian pergi saja.
Di sini nggak menyediakan baju itu.
Jadi sebaiknya kalian pergi saja.
Punya ruang steril tapi nggak punya baju steril.
Ini nggak masuk akal.
Udah, sekarang pergi aja.
Ma, apa benar Mama mau nyembuhin Tante Ranti?
Bukannya waktu itu Mama pernah bilang sama Juan,
Kalau mama itu benci banget sama Tante Ranti.
Soalnya Tante Ranti udah ngancurin keluarga kita, mah.
Kamu bilang Mama akan nyembuhin Ranti.
Kamu pikir mamamu ini
Mama tidak akan pernah menyembuhkan Ranti.
Jadi maksud Mama,
Mah, Tante Ranti itu harus segera diobatin.
Kalau nggak dia bisa mati.
kamu mengatakan apa yakni ranti
Apa tentang Ranti? Tadi.
Mama itu cerita sama Juan kalau
Itu benar-benar.
Ingin menyembuhkan.
Ranti. Dan niat Mama ini.
Gak hanya cuma menyembuhkan saja, tapi Mama berencana mau bawa Ranti ke luar negeri, ya kan sayang?
Papa nggak percaya?
Mama kan sudah janji. Jadi Mama pasti akan tepati janji Mama.
Eh, ada apa kamu ke sini lagi?
Enggak, Pak. Itu loh, Pak, di situ. Ada bingkisan, bingkisan banyak banget, Pak.
Tadinya saya mau ngangkatin semua ke sini, tapi ya saya pribadi nggak kuat, Pak, ngangkatnya, banyak banget soalnya.
Ya, makanya saya ngajak Bapak ngangkat. Kita angkat berdua aja yuk, Pak.
Ya bingkisan di situ banyak banget, Pak.
Ya, terserah Bapak sih. Kalau Bapak nggak mau ngambil juga ya nggak apa-apa. Tapi kalau mau ya cepetan, ntar hilang.
Yuk, Pak, situ.
Yaudah, yuk, yuk, yuk, yuk.
Eh, ini katanya rumah sakit ada ruang rawat inap ya, tapi mana sih? Nggak ada pasiennya sama sekali.
Sepi banget tau gak sih?
Eh, itu kalau nggak salah ada pintu deh.
Ibu kenapa jadi kayak gini, Bu?
Ibu kenapa jadi tambah parah?
Bohong, bohong, Lia.
Ini pasti kelakuan Tante Ingrid.
Keterlaluan.
Tolong Ibu, Nak.
Iya, dia pasti tolong ibu.
Keluarin ibu dari sini.
Ngapain kalian di sini?
Bukannya sembuh malah tambah parah.
Jangan-jangan itu klinik palsu ya?
Suruh keluar mereka.
ayo keluar kalian
Lepasin.
Mati.
Bang.
Diam.
Ranti. Sebentar. Ah, aku ke kamar dulu ya.
Maaf Bu Ingrid, tadi anak-anak lihat sama teman-temannya ketemu Ibu Ranti.
Gimana sih kalian?
Anu Bu, maksud saya.
Udah, udah. Kalian nggak usah banyak alasan.
Dengar, sekarang juga kalian bawa perempuan itu pergi dari tempat itu.
Ada apa dengan Ranti?
Tolong katakan, ada apa dengan Ranti?
Ada berita dari klinik kalau keadaan Ranti makin parah.
Tapi kamu tenang aja ya, karena aku sudah suruh orang klinik untuk mengirim Ranti ke rumah sakit yang lebih bagus.
Dan kalau itu memang masih kurang, saya akan mengurus Ranti untuk mengirimnya ke luar negeri.
Kalau gitu aku mau tengok Ranti.
Aku mau tengok Ranti sekarang.
Dan kalau kamu masih kekeh untuk menengok dia.
Aku akan langsung menelpon dan membatalkan semuanya.
Kamu harus tolong Ranti.
Nanti malam gue pulang ke rumah.
Tapi nunggu Eyang tidur.
Karena semua kunci mobil gue, Eyang nyimpen.
Jadi semua kalian harus siap-siap ya.
Iya, setuju gue.
Kalian bawa dia ke daerah Rawajati.
Di sana ada bekas penangkaran ikan punya saya.
Dan itu sudah terbengkalai lama.
Gak bakalan ada orang yang menemukan dia di sana.